Terima kasih Anda masih di Redaksi Siang.
Makanan laut mentah yang kita kenal biasanya berasal dari Jepang atau biasa disebut sashimi.
Nah, ternyata di Kabupaten Natuna yang terletak di Provinsi Kepulauan Riau.
Juga memiliki kuliner mirip sashimi yang namanya silong.
Tidak hanya nikmat, cara membuatnya pun sangat unik.
Informasi ini akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat siang dan sampai jumpa. Selain keindahan daerah pesisir.
Daya tarik tersendiri di bidang kuliner. Saya sekarang lagi jalan-jalan di Kota Ranai, Kabupaten Natuna, dan saya sedang mencari kuliner ekstrim. Tadi saya sempat berbincang-bincang dengan warga lokal dan mereka merekomendasikan makanan khas Natuna namanya silong.
Dengar-dengar di rumah makan ini ada ibu-ibu yang jago banget bikin silong.
Yuk kita cari tahu silong tuh sebenarnya apa sih?
Di tempat ini, saya mencari makanan tradisional Natuna yang kabarnya sulit ditemukan di luar pulau.
Ibu Diva, sebenarnya silong tuh apa sih?
Silong itu makannya mentah ya.
Dibikin dari ikan tongkol bisa, dari gurita bisa, dari cumi.
Bisa, bermacam-macam macam yang di laut bisa dibikin cilong.
Dari ini saya lihat bahan-bahannya kayak nggak banyak, bikinnya.
Saya bikin nama contoh dua aja.
Yang ini gurita, bisa mentah, bisa setengah matang.
Ini ikan tongkol mentah.
Jadi seperti sashimi khas Indonesia.
Membuat silong harus menggunakan bahan-bahan segar.
Karena makanan tradisional ini.
Ini disajikan secara mentah.
Diva membuat silong menggunakan ikan tongkol, gurita, sagu butir, jeruk nipis dan cabai untuk bumbu, serta garam.
Ikan tongkol dan gurita diiris menjadi potongan-potongan kecil sekitar 1 cm tebalnya.
Bagian yang dipotong harus bagian yang paling baik kualitasnya.
Sementara cabai dan garam ditumbuk dengan
Sung dan Alu.
Iya, kita bumbuin.
Ini bumbunya udah jadi.
Pedas ya.
Doyan pedes apa enggak?
Ya, kalau doyan pedas agak banyakan.
Ya, ini secara tradisional.
Setelah itu udah.
Dikasih jeruk nipis.
Proses penyajian silong hanya sekitar

Nggak amis sama sekali ya.
enggak amis pedas asem
Amis, Pedes, asam, Gurih. Pedes. Asem.
Berarti ikannya harus segar.
Segar, ya. Udah Segar. Harus segar.
Kalau sagu ini gimana nih, Bu, cara makannya?
Jadi cara makannya gini, saya ajarin.
Nah, cara makannya gini nih. Ambilin satu, sagunya dimasukin. Jadi dikunyah barengan sama ikannya.
Dicampur di dalam mulut ya. Ya, coba aja. Oke. Sagu dulu, ikan dulu nih. Boleh, yang mana dulu? Sagu dulu boleh, ikan dulu.
Teksturnya jadi ada yang crispy gitu ya. Iya, ada yang crispy.
Ada cara makannya.
Enak, enak, enak, enak. Unik banget ini ya, Unik banget. Iya, unik. Jadi caranya makan seperti itu.
Ada juga yang cara makannya dicampur ke sini.
Menurut Diva, silong diciptakan oleh nenek moyang nelayan Natuna.
Konon, mereka berangkat melaut hanya membawa beberapa bahan, yaitu cabai,
Jeruk nipis, garam, dan sagu.
Mereka berhasil bertahan hidup.
Di tengah laut dengan memakan silong.
Memang enak banget sih, Bu, dari segi rasa dan segi tekstur memang benar-benar nikmat banget.
Ibu Dipa, terima kasih banyak ya udah menyisihkan waktu untuk mengajari saya cara bikin silong ini.
Untuk Anda yang rencana untuk berlibur ke Natuna,
Jangan lupa untuk cari silong karena ini benar-benar unik dan khas Natuna sekali.